Ada apa sih?
Sendal gua ketinggalan.
Nomor yang lama jelek.
Kesel kenapa, Cah Bagus?
Ini bukan biar cantik, Mamski.
Itu nginep tiap malam di sini.
Warno jadi nggak bisa berdua-duaan deh.
Ada apa sih, Mi?
Warno ini lagi kesel.
Kamu yang sabar yo.
Kesel sama papi.
Atau sama Warno?
Sama Pak Komar.
Sama papi juga.
Papi salah apa, Mi?
Papi nerima.

Kagak ada gasnya gimana mau masak sih?
Biarin aja dah, Mi.
Ya tapi kan jangan tiap malam juga, Pi.
Kasihan anak kita.
Kita beliin rumah itu supaya mereka itu bisa berduaan.
Besok mami nginep di sana aja dah.
Kalau Mami nginep di sana, Pak Komar, Bu Markona pasti suka.
Oh, biar papi bisa sendirian di rumah.
Biar papi bisa ketemuan sama klien cantik itu, iya kan?
Lah kagak, Mi.
Kagak begitu juga kali.
Kalau mami sama papi nginep di sana, papi mah khawatir.
Mami mah sama si Acil sama-sama perempuan ngobrolnya enak.
Kalau nggak ada mami, papi macem-macem.
Kalau nggak ada mami, papi ketemuan sama klien cantik itu.
Papi itu sebenarnya suka nggak sih sama klien cantik itu?
Ini kompornya rusak, Pak.
Dari tadi airnya kagak mendidih-mendidih.
gak apa ya
Gue, hah?

Ada apa sih? Sendal gua ketinggalan.
Stop. Stop. Kebakaran di mana? Kebakaran apa? Tenang.
Saya kan ngomongnya baik-baik. Jangan marah dong. Kenapa pukul-pukul kentongan? Ya terserah gua.
Dong. Ah, gue lagi pusing nih. Otak gue yang kebakaran. Ah, ini kentongan buat dipukul loh. Ya wes. Nanya nanya kebakaran di mana, kebakaran di mana.
Lu ngomong apa barusan? Enggak, silakan, silakan, silakan dilanjut. Nah, gitu kan penak.
Kebakaran! Kebakaran di mana? Kebakaran di mana? Kebakaran di mana? Hansip, kebakaran di mana? Nggak ada kebakaran.
Kagak ada kebakaran. Tadi Suwarno, atunya Pak Komar, pukul-pukul kentongan, tapi udah saya marahin.
Tuh emang orang emang keselin. Kalau bukan mantunya Pak Komar, udah gua hajar tuh orang. Tuh. Pegang. Telepon Blambir.
Halo, Pak. Maaf, kebakarannya nggak jadi. Hoak.
Eh, gua kasih tau ya. Gua Hansip baru sini. Kalau lu ngomong sama orang, telepon, lu ngomongnya.
Sopan, nggak boleh galak-galak, nggak baik. Lu baru jadi hansip belagu.
Yang mana sih orangnya?
Lu kenalan deh.
Waktu dan tempat dipersilahkan.
Bentar, bentar, bentar.
Yang itu orangnya?
Yang gede tinggi itu?
Gak mau ah.
Nanti kalau dia beneran demen sama gue gimana?
Ih, gak mau, gak mau. Ih.
Terus kita marahan nih.
Ya udah marahan aja.
Minta tolong sama siapa coba?
Masya Allah, titik-titik bar.
Lagi ngapain?
Lagi pacaran ya?
Badan gagah keren.
Wajah ganteng shining semriwing.
Hei.
Dompet tebal berisi dolar.
Eh, gua ingetin aja sama kalian ya.
Tapi ingat, pacaran jangan di jalanan kampung.
dah sana pergi
Ingat ya, kalau pacaran jangan bertiga.
Nanti yang keempatnya setan.
eh lu setan
Mana?

Ajar lu, maju. Halo, Mami.
Halo menantu mami yang cantik. Lagi apa?
Ini Acil lagi beres-beres kamar nih, Mi.
Mami seneng banget dengernya.
Acil lagi kecapean aja karena habis beberes.
Sampai ketemu nanti malam.
Gue sekamar sama Warno dong.